Pertemuan antara Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Belum membuahkan hasil yang jelas.
Pertemuan di kediaman SBY pada Kamis pagi ini hanya berjalan kurang dari satu jam.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon keluar dari kediaman SBY tanpa memberikan pernyataan apa pun.
Dirinya hanya melempar senyum kepada awak media dan bergegas masuk ke mobil yang terparkir di depan kediaman SBY.
Di saat bersamaan kendaraan SUV yang ditumpangi oleh Prabowo juga keluar dari rumah SBY.
Prabowo kembali menurunkan jendela mobil dan menyapa awak media.
Namun saat ditanya apakah ada kesepakatan terkait kepastian koalisi dua partai ini,
Prabowo hanya berkata koalisi masih dimusyawarahkan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini terkait pertemuan SBY dan Prabowo,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Selamat siang Mumtazah.
Apakah ini bisa dipastikan bahwa koalisi antara Demokrat dan Gerindra ini masih cukup solid?
Mengingat semalam sempat terjadi bisa dikatakan kericuhan di lini masa begitu.
Sayangnya Alfian, ini yang memang masih kita harus tunggu-tunggu, Alfian.
Tadi pada saat Prabowo Subianto keluar dari kediaman SBY pada pukul 10.37 pagi.
Ataupun juga pada saat Fadli Zon keluar sesaat setelah Prabowo keluar.
Ini yang kita masih belum mendengar.
Apakah kemudian koalisi antara Partai Demokrat
Dan juga Partai Gerindra ini masih terus berlanjut ataupun tidak.
Tadi sebelum pertemuan ini dimulai, sebelum Prabowo Subianto datang,
Tadi saya sempat berbincang sedikit dengan Kepala Divisi Advokat dan juga Hukum DPP Partai Demokrat.
Ferdinand Hutahaean yang mengatakan bahwa memang koalisi masih akan terus berlanjut.
Itulah kenapa masih ada pertemuan.
Tadi juga sudah kita dengarkan Alfian bersama.
Bahwa Ferdinand menyatakan bahwa memang koalisi ini dipastikan.
Untuk mensukseskan pencalonan Prabowo Subianto sebagai Presiden Republik Indonesia.
Pada pemilu presiden tahun 2019 mendatang.
Siapa pun cawapresnya, ini yang kemudian menjadi tujuan utama adalah untuk memastikan.
Prabowo Subianto bisa menang dalam pencalonan ini.
Lalu kemudian memang hingga saat ini para awak media masih terus menunggu.
Di depan kediaman pribadi Susilo Bambang Yudhoyono.
Mantan Presiden Indonesia.
Untuk menantikan kebetulan kemudian apa pernyataan dari pihak Partai Demokrat.
Apakah kemudian memang koalisi ini masih terus berlanjut ataupun tidak?
Apakah kemudian mereka bersetuju dengan adanya
Cawapres yang kemudian tadi mungkin diajukan oleh Prabowo ataupun tidak.
Karena memang ada sebelumnya isu Alfian bahwa adanya keretakan hubungan.
Antara koalisi Partai Demokrat dan juga Partai Gerindra.
Karena adanya isu ataupun rumor bahwa salah satu orang yang kemudian masuk.
Yang suaranya sangat keras sekali berhembus begitu, Alfian.
Salah satu kader Partai Gerindra yang dikabarkan menjadi calon wakil presiden.
Mendampingi Prabowo Subianto.
Yakni Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Yang hingga saat ini memang masih juga belum kita konfirmasikan dari pihak Fadli Zon sendiri.
Tadi pada saat kita tanyakan apa hasil pertemuannya.
Lalu bagaimana dengan perkembangan isu cawapres ini?
Dirinya pun juga tidak memberikan pernyataan apa-apa.
Hanya mengatakan nanti nanti begitu.
Memang kita sampai saat ini masih menantikan kemudian bagaimana nasib dari koalisi kedua partai ini.
Apakah kemudian masih berlanjut ataupun tidak.
Apakah dari pihak Partai Demokrat ini benar-benar bersetuju dengan keputusan Partai Gerindra?
Dan juga koalisnya dengan PKS dan juga PAN ataupun tidak.
Karena semalam Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief mengatakan bahwa
Dalam tweetnya yang tersebar di media sosial bahwa memang ada kekecewaan di kubu Partai Demokrat.
Karena adanya isu bahwa Sandiaga Uno diduga memberikan mahar politik kepada PKS dan juga PAN.
Masing-masing 500 miliar rupiah untuk memuluskan jalannya.
Menjadi calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Ini yang kemudian hingga saat ini masih belum kita dapat konfirmasikan.
Apakah ini adalah suara
Dari Partai Demokrat juga ataupun tidak.
Tadi dari pihak Ferdinand mengatakan bahwa ini bukanlah suara Partai Demokrat.
Ini adalah suara dari Andi Arief sendiri, bukan suara dari Partai Demokrat.
Ini yang kemudian masih membuat para awak media di sini masih menunggu untuk kepastian.
Apakah ini benar adanya ataupun tidak, itu yang pertama.
Dan juga yang kedua, apakah kemudian koalisi antara Partai Demokrat dan juga Partai Gerindra ini
Masih terus berlanjut ataupun tidak, Alfian.
Taza, apakah nanti pasca pertemuan ini nantinya juga akan dilangsungkan pertemuan-pertemuan?
Dengan sejumlah partai koalisi lainnya begitu.
Mungkin dengan Partai Amanat Nasional, Partai Keadilan Sejahtera dan sebagainya.
Apakah nantinya juga akan mengadakan pertemuan pertemuan hal yang sama antara Gerindra dan Demokrat begitu?
Sampai saat ini saya belum mendapatkan informasi yang pasti, Alfian.
Apakah nantinya akan ada pertemuan kembali antara keempat partai yang tergabung dalam koalisi.
Yang sampai saat ini memang masih dikatakan masih tetap solid begitu bergabung dalam koalisi yang sama.
Memang sebelumnya ada informasi.
Bahwa memang pada malam hari ini akan ada pengumuman calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Oleh koalisi ini. Hanya saja memang hingga saat ini.
Saya belum informasi lebih lanjut apakah rencana ini masih akan tetap berlanjut ataupun tidak.
Prabowo Subianto sendiri dikabarkan sudah kembali ke kediamannya di kawasan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Untuk kemudian melakukan rapat rapat lagi dengan internal Partai Gerindra sendiri.
Dan juga memang ada sedikit isu yang berhembus juga di kalangan media, Alfian.
Bahwa nantinya pada siang hari ini Partai Gerindra akan melakukan pengumuman itu.
Namun memang hingga saat ini saya masih belum bisa mengkonfirmasikan secara pasti.
Apakah benar ini adanya dan juga apakah nantinya dari pihak koalisi ini akan melakukan pertemuan lagi.
Ataupun tidak pada hari ini, Alfian.
Terima kasih Mumtazah Catra Diningrat.
Kita nantikan bersama kelanjutan dari informasi yang sudah Anda sampaikan tadi.